Plafon Aula Markas Palang Merah Indonesia Kalimantan Barat ambruk pada Minggu sore.
Saat peristiwa terjadi, sekitar 90 peserta dari kalangan pelajar sekolah menengah pertama dan sekolah menengah atas.
Perwakilan sekolah-sekolah di Kota Pontianak dan Kabupaten Kuburaya.
Sedang mengikuti kegiatan puncak perayaan hari ulang tahun ke-78 PMI.
Plafon ambruk diduga tak kuat menahan guyuran air hujan.
Reruntuhan plafon menimpa empat siswi yang sedang berada di atas panggung.
Akibatnya 4 siswi itu terpaksa dilarikan ke Rumah Sakit Umum Dr. Sudarso Pontianak.
Untuk mendapatkan perawatan intensif.
Ketua Markas Palang Merah Indonesia Kalimantan Barat, Ferry Budiman.
Yang ditemui Senin pagi di kantornya tak membantah peristiwa itu terjadi.
Pihaknya sepenuhnya bertanggung jawab atas insiden ambruknya plafon Aula Markas PMI Kalimantan Barat itu.
Memang kondisi hujan sangat lebat.
Nah, menurut informasi teknis yang kita lihat itu,
Ini kan sistem air atap ini kan masuk ke
Airnya akan masuk sini.
Dan ini setiap sudutnya ada lubang air di bawahnya.
Nah, kondisi pada saat itu lubang airnya tertutup, Bang, sama dedaunan. Heeh.
Sementara Wakil Kepala Kesiswaan SMA Negeri 1 Sungai Ambawang,
Edi Musyafar membenarkan dua orang siswinya menjadi korban.
Saya melihat kondisi siswa kita.
Alhamdulillah kondisinya dua-duanya sudah membaik.
Cuman masih agak shock.
Karena mungkin keadaan secara tiba-tiba mereka panik.
Ada yang satu tuh ketimpa.
Langsung tersungkur, dia agak pingsan.
Setelah itu ditangani.
Lalu dibawa ke rumah sakit.
Mereka alhamdulillah sehat kembali.
Pasca insiden ambruknya plafon Aula Markas PMI Kalimantan Barat ini,
Polisi langsung memeriksa kondisi gedung aula.
Dan mengambil sampel material untuk diselidiki lebih lanjut.
Adapun pohon ketapang yang tumbuh subur di sebelah gedung Aula Markas PMI Kalimantan Barat.
Karena diduga menjadi penyebab tersumbatnya saluran air.
Dan mengakibatkan ambruknya plafon aula.
Adi Saputro, Pontianak, Kalimantan Barat.